Untuk mendukung pertumbuhan ekonomi digital di Indonesia, PT Data Center Indonesia atau DCI sedang membangun 8 gedung untuk mengembangkan usahanya di kawasan MM 2100 Cibitung, Bekasi.
Perusahaan yang bergerak di bidang penyedia layanan pusat dan data tersebut rencananya memiliki critical ID load sebesar 7 MW.
Seiring dengan pertumbuhan pengguna internet di Indonesia pada tahun 2017 yang mencapai 143,26 juta jiwa, PT Data Center Indonesia atau DCI mengembangkan usahanya melalui membangun 8 gedung baru di kawasan industri MM 2100 Cibitung, Bekasi, Jawa Barat.
Gedung bernama JK2 ini merupakan salah satu wujud komitmen perusahaan mendukung pertumbuhan ekonomi digital di Indonesia.
DCI menyediakan jasa bagi penyedia layanan cloud dan telekomunikasi.
Presiden Direktur DCI, Toto Sugiri mengatakan dengan pembangunan gedung baru tersebut, DCI memiliki critical IT load sebesar 7 MW dengan service level agreement atau skala 99.000.
Tahun lalu itu perkembangannya 3 kali lipat dari akumulatif 3 tahun pertama.
Makanya kita buru-buru membangun ini.
Diketahui DCI sudah beroperasi sejak 2013 dan telah melayani klien dari berbagai instansi mulai perusahaan perbankan, asuransi, telekomunikasi, e-commerce, hingga cloud.
Baik berskala nasional maupun multinasional.
Sementara itu, Indonesia merupakan negara dengan jasa layanan cloud e-commerce yang tumbuh pesat seiring dengan pertumbuhan pengguna internet. Silakan, Pak Pramono.
Erik Kustara, Bekasi.